Besarnya potensi pasar bisnis elektronik Indonesia dijadikan peluang perusahaan elektronik.
Untuk berlomba menghadirkan produk yang berteknologi tinggi, ramah lingkungan dan bisa menghemat waktu.
Menjawab kebutuhan masyarakat urban, Samsung Electronics Indonesia meluncurkan rangkaian peralatan rumah tangga.
Seperti televisi premium Samsung QLED yang memiliki tiga keunggulan utama. Okay, raise your thumb.
Key feature menampilkan teknologi direct full array yang dapat membuat warna yang tajam.
Q-Smart di mana bisa terkoneksi dengan handphone dan Q-Style yang mengedepankan teknologi ambient mode.
Yaitu teknologi yang dapat menyatu dengan interior rumah.
Selain TV QLED, Samsung juga meluncurkan lemari es Samsung Side by Side dengan kapasitas lebih besar yaitu 620 liter.
Dengan teknologi twin cooling dan inovasi precise chef cooling untuk menjaga fluktuasi suhu agar makanan akan lebih segar dan awet disimpan.
Dan yang tak kalah inovatif tentunya adalah mesin cuci Samsung FlexWash yang menghadirkan teknologi AddWash, Self Clean, Air Wash,
Di mana konsumen bisa menambahkan cucian tertinggal saat mesin aktif dan smart control sehingga bisa dikontrol menggunakan handphone.
Dengan menghadirkan produk yang berkualitas dan efisien ini, Samsung optimistis bisa menembus dua digit di pasar Indonesia pada segmen premium.
Bisa menyesuaikan dengan pattern background yang ada di belakangnya.

Kayak bentuknya batu bata gitu. Terus kita foto, dimasukkan ke TV melalui SmartThings App.
Itu CCTV akan menampilkan yang seperti di belakangnya seolah-olah CCTV itu menjadi transparan.
Pertama untuk QLED sendiri memang QLED itu diperuntukkan untuk pasar premium ya.
Pasar premium di Indonesia itu bisa dibilang kalau dari jumlah porsinya, porsi terhadap penduduk Indonesia itu tidak banyak.
Cuman jangan lupa Indonesia itu 250 juta population, sehingga portion yang kecil secara absolute numbersnya itu lumayan cukup banyak.
Jadi kita sangat positif untuk target market ini bahwa di Indonesia itu ada gitu.
Harapan kita sih, kita ingin agar konsumen bisa merasakan benefit yang di-provide dari barang-barang kita.
Dan meningkatkan kualitas hidup mereka sehingga mereka punya banyak waktu terbantu oleh barang-barang yang kita provide.